Ya, sementara itu ribuan bobotoh menggelar aksi damai di depan Gedung Sate Bandung Sabtu siang.
Selain kecewa terhadap sanksi Komisi Disiplin PSSI terhadap Bobotoh dan juga klub Persib Bandung,
Pengunjuk rasa ini juga mendesak adanya perbaikan tata kelola sepak bola Indonesia yang sampai saat ini dipegang oleh PSSI.
Menggelar aksi Long March, ribuan bobotoh mendatangi Gedung Sate Bandung.
Guna menggelar aksi unjuk rasa damai bertajuk Bandung Melawan Sabtu siang.
Tak hanya membawa poster serta spanduk yang berisi kecaman terhadap PSSI.
Mereka juga membawa keranda mayat sebagai simbol matinya tata kelola sepak bola Indonesia.
Unjuk rasa ini digelar Bobotoh sebagai bentuk kekecewaan mereka terhadap PSSI yang dinilai sewenang-wenang dalam menjatuhkan sanksi.
Menurut mereka, sanksi tak hanya merugikan bisnis klub, tapi juga mengganggu psikologis pemain dan para supporter.
Bobotoh juga menilai PSSI telah melakukan aksi tebang pilih sebab federasi sepak bola tersebut.
Tidak melakukan hal yang sama terhadap.
Klub lain yang pernah mengalami hal serupa.
Selain mengecam sanksi Komisi Disiplin, mereka juga mendesak seluruh elemen sepak bola Indonesia.
Untuk bergerak melakukan revolusi total di tubuh PSSI guna tata kelola sepak bola Indonesia yang lebih baik. Ini kami datang semua ke sini, ini sebagian ini. Kami datang karena atas dasar kekecewaan, kekecewaan yang sangat ya. Kami melihat PSSI sangat tidak adil memberi hukuman kepada Persib, kepada supporter Persib. Kita punya berapa ya? Punya 5 ya kita. Ya.
Yang pasti kita mengutuk keras keputusan Komdis PSSI.
Kedua, mendesak PSSI untuk evaluasi.
Total. Ketiga, mendesak PSSI untuk mengambil keputusan-keputusan yang tidak instan.
Keputusan-keputusan yang kemarin itu instan.
Ya, kita sangat mengecam keras.
Kelima, keempat, mengajak seluruh elemen supporter Indonesia untuk bersatu melawan pihak-pihak yang akan merusak persepak bolaan Indonesia.
Kelima, mengajak seluruh elemen Bobotoh untuk bersatu dan tetap tujuan menyuarakan keadilan.
Mengawal Persib dan untuk menjadi juara. Itu.
Sebelumnya, Komisi Disiplin PSSI menyatukan sanksi terhadap Bobotoh dan Persib Bandung.
Terkait tewasnya seorang supporter sepak bola asal Jakarta, Haringga Sirila, jelang laga Persib versus Persija beberapa waktu lalu.
Selain melarang Persib menggelar laga di Bandung hingga akhir musim 2018.
Dalam putusannya, Komisi Disiplin PSSI menjatuhkan sanksi terhadap sejumlah pemain.
Dan adanya larangan bagi Bobotoh untuk hadir di stadion menyaksikan laga kandang dan tandang Persib.
Musim 2019 mendatang.
Freddy Bangun, Bandung.